Gelombang peserta program tax amnesty terus saja terjadi, setidaknya ada 20 pengusaha yang tergabung dalam Kamar Dagang dan Industri atau Kadin Indonesia.
Mendatangi kantor pusat Direktorat Jenderal Pajak di Jalan Gatot Subroto, Jakarta Selatan.
Para pengusaha disambut oleh Menteri Keuangan langsung Sri Mulyani Indrawati dan Direktur Jenderal Pajak Ken Dwi Yugiastiadi.
Tidak semua pengusaha Kadin ikut pada hari ini.
Beberapa pengusaha sudah mendaftar sejak dimulainya program ini.
Ada juga pengusaha yang akan mendaftar esok hari dan sampai akhir periode pertama pada 30 September 2016.
Selain Ketua Umum Kadin Indonesia, Rosan Ruslani, pengusaha Kadin yang mengajukan teks amnesti antara lain.
Ada MS Hidayat, Abdul Latif, Sandiaga Uno, Bambang Soesatyo, Erwin Aksa, Putri Wardani, Wisnu Wardana, Anindya Bakrie, Franky Wijaya, dan Shinta Kamdani.
Pak Rosan hari ini membawa banyak sesepuh juga.
Kalau masalah pajak turun gunung semuanya.
Karena kalau nggak turun gunung, saya datengin gunungnya.
Saya berharap Kadin pasti punya juga uang yang di sini maupun yang di luar negeri.
Saya mengharapkan tentu sebagai Kamar Dagang Industri Indonesia, mereka membangun Indonesia.
Jadi menggunakan seluruh harta kekayaan untuk membangun perekonomian Indonesia.
Karena Indonesia dengan perekonomian yang kuat tentu akan membuat Kadin juga semakin kuat.
Alhamdulillah saya sudah melakukan tax amnesty pagi hari ini dan juga sudah bayar.
Dan ini pun diikuti rekan-rekan yang kebetulan juga ada yang hadir di sini dan juga akan ada yang setor besok.
Dan juga ada yang setor lagi sampai sebelum bulan ini dan akan terus berjalan dan akan terus berguling.
Dan ini pun tidak hanya di Jakarta saja, kita pun sudah memberikan edaran dan himbauan kepada seluruh Kadin di seluruh Indonesia.
Untuk melakukan tax amnesty ini paling tidak tanggal 27 ini. Dan
Dan kini sudah ada produser lapangan CNN Indonesia, Desi Aritonang, di kantor pusat Direktorat Jenderal Pajak Jakarta.
Halo Desi, selamat sore. Saya lihat di belakang Anda.
Nampaknya itu ada antrian juga ya untuk mengikuti program tax amnesty.
Tapi Desi, tadi kita dengar bersama informasi sebelumnya, Kadin kali ini langsung disambut oleh Menteri Keuangan.
Dan Anda pasti kenal dengan Rosan Roeslani.
Kali ini membawa beberapa pengusaha, ada sekitar 20.
Adakah informasi lain selain nama
Nama yang tadi sudah kita sebutkan ada Wisnuwardana, kemudian juga ada Kamdani tadi, Sinta Kamdani juga tadi ada.
Apakah ada nama-nama lain yang Anda mungkin dapat informasi?
Ya, nama-nama tadi yang sudah Hera sebutkan, betul sekali Hera, semuanya hadir dengan wajah sumringah.
Untuk melakukan deklarasi memberikan surat pernyataan harta atau SPH diterima langsung oleh Menteri Keuangan Sri Mulyani.
Dan tadi juga Rosan Roeslani mengatakan kepada
Media bahwa momentum deklarasi ini memang penting, tapi jauh lebih penting lagi untuk melakukan repatriasi dana.
Di mana tadi juga sempat dia menyampaikan atau sedikit ada permohonan kepada Menteri Keuangan bahwa administrasi baiknya diperpanjang menjadi sampai Desember.
Karena after deklarasi tersebut membutuhkan proses administrasi, misalnya itu di institusi keuangan di luar negeri, misalnya salah satunya adalah Singapura.
Di mana mereka harus melepas.
Atau menjual investasi mereka berupa fixed asset maupun private equity yang membutuhkan waktu yang cukup lama.
Sehingga diminta sedikit kelonggaran administrasi sampai bulan Desember.
Namun hal ini tidak diberikan oleh Menteri Keuangan karena memang sudah undang-undang tax amnesty.
karena memang sudah undang undang tax amnesty
Panjangnya tax amnesty ini sampai 9 bulan.
Jadi lebih baik secepat mungkin dilaporkan atau di surat pernyataan hartanya dilakukan secepat mungkin deklarasi untuk kemudian segera melakukan repatriasi.
Meskipun tidak dipaksa untuk hal repatriasinya.
Hera. Ya, jadi banyak juga ya permintaan pengusaha kita ya, Pak Rosan tadi.
Baik, kita ingin tahu juga dari 20 tadi.
Yang melaporkan ataupun deklarasi hartanya. Apakah Anda mendapatkan informasi lebih spesifik?
Berapa besar sesungguhnya harta yang dideklarasikan dari dalam negeri ataupun juga luar negeri.
Komposisinya berapa besar?
Karena kalau kita bicara pada target pemerintah, pemerintah kan dulu sangat bombastis beritanya.
Banyak sekali kekayaan di luar negeri.
Apakah memang mayoritas dari luar negeri atau justru dari dalam negeri?
Iya Hera, memang tadi sempat kami tanyakan juga seberapa besar harta yang sudah mereka deklarasikan.
Namun Rosan Roeslani dan juga beberapa anggota Kadin lainnya juga hal itu adalah rahasia.
Bahkan kami sesama anggota pun tidak mengetahui hal tersebut.
Dan memang mix ya Hera.
Harta yang dilaporkan adalah baik dari dalam negeri maupun dari luar negeri.
Dan untuk yang dari luar negeri, mereka juga sempat seperti tadi yang sudah saya ungkapkan untuk bisa diberikan waktu perpanjangan administrasi.
Dan juga Hera, tadi.

Hal ini baik untuk mereka lakukan karena memang tak hanya pada Kadin di pusat saja.
Bagi Kadin daerah juga mereka menghimbau dan juga kepada masyarakat agar mau melakukan deklarasi ini dan repatriasi ini.
Dan untuk peningkatan deklarasi pada hari ini, Hera, tadi Menteri Keuangan Sri Mulyani menyampaikan bahwa
Untuk di kas pajak sampai kedatangan mereka pada siang hari tadi,
Uang tebusan sudah mencapai 65,9.

Naik sekitar 20 triliun rupiah dari data per hari Minggu atau Senin kemarin, Hera.
Dan untuk deklarasinya sendiri sudah menyentuh Rp2.100 triliun.
Jadi hal ini memang hal yang fantastis dan ini baru saja dari wajib pajak orang perorangan non UMKM.
Bagaimana jika mereka melaporkan harta kekayaan dari perusahaan mereka masing-masing?
Tentu angka ini akan meningkat drastis seperti yang diharapkan oleh pemerintah, Hera.
Ya, Desi, tadi Kadin melalui Rosan Roeslani sudah minta ya paling tidak mengajukan permohonan ke pemerintah.
Apakah dalam kesempatan yang sama Ibu Sri Mulyani juga mungkin memiliki himbauan mungkin kepada para pengusaha repatriasi dong?
Balikin dananya ke Indonesia. Ada tidak, Desi?
Iya, himbauan itu memang tidak ada, Hera.
Karena memang dalam Undang-Undang Tax Amnesty sendiri tidak ada paksaan untuk melakukan repatriasi.
Tapi ya kalau memang para pengusaha ini mau melakukan repatriasi itu akan sangat menguntungkan bagi perekonomian kita.
Karena memang momentumnya di sini adalah deklarasi harta benda saja sudah merupakan hal yang positif menjadi aset besar bagi perekonomian Indonesia.
Karena dari sini dari yang datanya tidak terekam kini menjadi terekam. Hal ini menjadi acuan.
Tak hanya bagi para pengusaha Indonesia dalam menggerakkan bisnisnya baik di dalam negeri maupun di luar negeri.
Namun juga bagi pemerintah ini menjadi acuan atau kebijakan penentu bagi pemerintah menentukan kebijakan yang lebih akurat menggunakan data yang lebih kredibel, Hera.
Desi Aritonang, produser lapangan CNN Indonesia, tadi mengutip apa yang disampaikan oleh Bu Sri Mulyani.
Sesepuh turun gunung menyebut para pengusaha.
Kalau tidak turun, beliau akan mendatangi gunung ya.